Suka sama kalian semua. Kalian membiarkan Mama diusir dari rumah Mama sendiri.
Pergi semuanya, pergi!
Iya, Rafiq. Hanya Rafiq yang bisa membantu Mama.
Kalian satu pun gak ada yang bisa membantu Mama.
Kalian pasti akan diusir sama.
Sama aja kayak Kevin sama Cynthia.
Bisa diandalkan.
Rafiq, kenapa kamu diam aja?
Aku nggak boleh bikin Kak Sylvia curiga.
Lagian Kak Sylvia taunya Cynthia dan Gavin yang.
Dia, bukan aku.
Kamu tenang aja, Kak. Kamu gak usah khawatir.
Reina udah berhasil mendapatkan Syifa dan aku yakin mereka pasti sedang dalam perjalanan ke sini.
Bener-bener ya, Cynthia sama Gavin itu keterlaluan banget.
Saya benar-benar marah dengan kelakuan mereka berdua.
Selama ini mereka tuh menipu.
Di rumah saya mereka berbuat seenaknya.
Lihat aja kalau sampai ketemu. Saya akan laporkan mereka ke kantor polisi.
Tinggal di sini.
Gak taunya nusuk dari belakang.
Saya akan bikin perhitungan sama mereka berdua.
Gak usah khawatir, Kak.
Aku akan bikin perhitungan sama mereka.
Aku akan pastikan mereka mendapatkan pembalasan yang setimpal atas pengkhianatan mereka.
Aku pergi dulu.
Alhamdulillah kalau Syifa udah ditemukan.
Kok dia belum datang-datang juga?
Ya Allah, lindungilah anakku ya Allah.
Semoga Syifa baik-baik aja.
Gavin sama Cynthia.
Kok mereka sampai duluan?
Terus Syifa ke mana?
Kak Iko sama Kak Raina.
Aduh, mana sih Afif?
Kok nggak diangkat teleponnya?
Eh, kalian berdua.
Berani sekali masih datang ke sini.
Kelakuan kalian berdua tuh tidak beradab.
Selama ini menipu saya.
Bener-bener manusia kurang ajar.
Kalian akan saya laporkan ke kantor polisi.
Aku udah malu banget sama tante.
tante dan keluarga udah baik banget sama aku
Tapi aku malah mengkhianati Tante.
Tidak akan saya memaafkan kalian.
Apa-apaan sih nih? Lepas.
Tante pasti pengen ngusir kita di rumah ini, ya kan?
Oh iya dong, tentu dong.
Yang harus keluar dari rumah ini adalah tante.
Ajar, ini rumah saya. Lepas gak?
Karena sekarang rumah ini udah jadi milik aku.
Jadi sekarang Tante harus keluar dari sini.
Kalian ini manusia-manusia tidak berakal.
Tante keluar, lepas.
Keluar, Tante. Ikut aku.
Loh, Non Bella habis dari mana?
Kok keluarnya nggak kelihatan?
Iya, saya tadi cari Syifa.
Dan katanya Syifa juga udah mau datang bentar.
Lagi, saya mau tunggu Syifa datang.
Siva udah ketemu.
Alhamdulillah ya Allah.
Mau nunggu di mana?
Nunggu di mana? Gak apa-apa, Mas Parmin, saya nunggu di sini aja.
Sayang.
Banyak mama. Syifa, mama kangen.
Kamu baik-baik aja.
Papa janji sama kamu, kita akan terus seperti ini.
Ada papa dan juga mama.
Kita akan terus bersama selamanya.
Mereka kurang ajar.
Kurang ajar kalian.
Ini rumah.
Kalian tuh kurang ajar ya.
Kalian berani sama Mama?
Kalian berdua benar-benar keterlaluan.
Kalian pikir kalian bisa berkuasa di rumah saya?
Lihat aja, saya akan laporkan ke polisi.
Surat-surat ada di tangan Pak Jaya, bukan di tangan kalian.
Kalau sekarang rumah beserta isinya dan perusahaan kamu itu sudah jadi milik aku.
Dan semuanya itu atas nama aku.
Dan kamu ngelakuin ini semua demi Syifa.
Kasih tahu ke Mama.
Ini semua bohong kan?
Gak mungkin kamu menyerahkan semua harta keluarga kita atas nama Cynthia.
Hanya demi anaknya si perempuan ini.
Gak mungkin kan?
Afif, Mama gak mau jadi gelandangan kamu.
Lebih membela perempuan ini daripada mama kamu.
Jangan diam aja.
Ma, bukan itu maksud Afif.
Yang terpenting sekarang adalah kita bisa bersama.
Afif, kamu jahat banget sama Mama.
Kamu keterlaluan, Afif.
Mama membesarkan kamu.
Kamu menjadikan mama kamu gelandangan gara-gara perempuan ini.
Dasar perempuan pembawa sial!
Berhenti nyalahin Bella, Tante.
Tante, Tante harusnya mikir dong, Tante.
Tante yang bawa dua orang ini ke rumah tante.
Jadi jangan salahin Bella, Tante.
Ini salah tante sendiri.
Kamu sama bapak kamu sama aja.
Tante, jaga omongan Tante ya.
Ayah saya sudah meninggal, Tan.
Ayah saya gak ada hubungannya sama semua ini, Tante.
Gak usah diterusin lagi, Kak.
Ini dramanya udah selesai atau belum?
Nggak usah.
Mana? Nggak seru juga.
Dramanya. Sayang, daripada kita nontonin drama di depan rumah kita yang baru ini,
Mending sekarang kita masuk ke dalam.
Kak, mereka harus keluar dari rumah Mama.
Ma, udah, Ma.
Mama jangan kayak gini dong.
Raina yakin kita akan baik-baik aja kok.
Nyonya istighfar.
Gak usah ikut campur, kamu gak ngerti.
Apa-apa. Kamu.
Gak tahu apa-apa, Rena.
Mama yang bangun rumah ini.
Kurang ajar mereka mengusir Mama.
Kalau kamu mau pergi, pergi aja bawa perempuan ini.
Gak usah urus Mama.
Biar mama di sini aja.
sudah saya tidak mau pegang
Mama gak suka sama kalian semua.
Kalian membiarkan Mama diusir dari rumah Mama sendiri.
Pergi semuanya, pergi.
Hanya Rafiq yang bisa membantu Mama.
Kalian satu pun gak ada yang bisa membantu Mama.
Kalian pasti akan diusir sama Rafiq.